Kita ke informasi lain, status Ketua Presidium Alumni 212 Slamet Ma'arif meningkat dari saksi menjadi tersangka.
Polresta Solo pun menyatakan berencana memanggil Slamet sebagai tersangka pada Rabu 13 Februari untuk menjalani pemeriksaan atas kasus pelanggaran jadwal kampanye pemilu 2024.
Kapolresta Solo, Kombes Pol Ribut Hari Wibowo menegaskan pada Rabu nanti Ketua PA 212 Slamet Ma'arif akan diperiksa untuk pertama kali dengan status tersangka.
Namun pemeriksaan akan dilakukan di markas Polda Jawa Tengah.
Dalam surat panggilan dinyatakan Slamet dipanggil sebagai tersangka kasus pelanggaran pasal 280 ayat 1 tentang kampanye di luar jadwal yang telah ditetapkan oleh KPU, KPU Provinsi dan KPU Kabupaten Kota.
Slamet diduga melakukan pelanggaran saat berceramah dalam Tablik Akbar 212 Solo Raya pada 13 Januari 2019 di Gladak Solo.
Dalam orasinya, Slamet yang juga menjabat Wakil Ketua Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga menyinggung soal 2019 ganti.
Presiden. Badan Pengawas Pemilu Kota Solo pun kemudian menindaklanjuti kasus tersebut.